Pesawat Lion Air rute Surabaya Jeddah Arab Saudi berputar-putar di langit kota Binjai, Sumatera Utara Senin lalu.
Manajemen Lion Air menegaskan pesawat dengan nomor penerbangan JT106 itu hendak menuju Jeddah.
Namun dalam perjalanan pesawat mengalihkan pendaratan ke Bandara Kuala Namu, Sumatera Utara.
Karena ada penutupan wilayah udara di Sri Lanka.
Alasan pesawat berputar-putar sebelum mendarat adalah untuk mengurangi berat pesawat melalui pemakaian bahan bakar.
Melalui keterangan tertulis, Danang Mandala Prihantoro, Corporate Communication Strategic Lion Air menegaskan.
Pengalihan pendaratan di bandara udara alternatif bukan karena masalah teknis pesawat.
Hal ini dilakukan karena ada perubahan waktu berlakunya pemberitahuan resmi.
Dari otoritas Sri Lanka yang menyatakan penutupan sementara wilayah udara di sana.
Sebelum mendarat, pesawat terbang berkeliling di udara selama beberapa waktu.
Dengan tujuan mengurangi berat pesawat melalui pemakaian bahan bakar.